Puluhan pot ganja yang disita oleh polisi dari apartemen di kawasan Pluit awal pekan ini merupakan jenis yang berbeda dari yang biasa disita dari tangan para pengedar.
Ganja di apartemen ini bibitnya didatangkan dari Vietnam.
Menurut pihak kepolisian, ganja yang biasa mereka temukan di tangan pengedar adalah ganja dari Aceh.
Tapi tersangka DI ternyata mendatangkan bibit ganja ini dari Vietnam.
Ia menanam ganja di apartemennya dengan panduan dari internet.
Sejak Oktober 2015 tahun lalu, polisi sedang mendalami ini jaringan peredaran ganja yang melibatkan tersangka.
Untuk sementara kami dari penyidik masih mendalamin terhadap tersangka, apakah ada atau tidaknya.
Nanti kalau memang ada kita akan kita umumkan.
Penyidik masih bekerja terus untuk melakukan upaya-upaya penindakan.
Terhadap yang lain.